Di satu tahun kinerja Gubernur Anies Baswedan, Ketua DPRD DKI Jakarta.
Prasetyo Edi Marsudi menegaskan tidak puas atas kinerja Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menurutnya banyak kebijakan dan terobosan yang tidak diperlukan.
Politikus PDI Perjuangan ini meminta agar Anies proaktif membahas pelaksanaan program kerja bersama DPRD.
Fraksi PDI Perjuangan itu bukan mengkoreksi subjektif loh.
Ini loh Pak Anies harus begini, ini loh Pak Anies begini, kayak gitu loh.
Jadi banyak hal-hal yang terobosan Pak Anies yang sebetulnya nggak perlu ya.
Masih kalau masalah puas nggak puas secara global kita belum puas.
Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Muhammad Taufik mengapresiasi kinerja Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Menurut
Menurutnya beberapa janji kampanye sudah tercapai, di antaranya penataan Tanah Abang dan juga penolakan reklamasi.
Politikus Partai Gerindra ini meminta agar Anies terbuka tentang serapan anggaran yang saat ini baru mencapai 50%.
OKOC yang minatnya itu kan udah di atas 40 ribu, 56 ribu sekian.
Jadi saya kira itu ada prosesnya.
Kan rentang waktunya 5 tahun juga gitu loh.
Bahwa ada tahapan-tahapan, iya.
Jadi jangan baru satu tahun terus udah janji lu semua belum.
Wah, enggak.
itu target satu tahun empat puluh orang
Kan minat itu dulu.
Setahun kepemimpinan Anies Baswedan, program One Kecamatan One Center Entrepreneurship atau OKOC.
Dianggap belum memiliki bisnis model yang tepat untuk diterapkan di ibu kota.
Namun Pemprov DKI Jakarta tetap berkeyakinan bahwa program ini berhasil mencapai target yang direncanakan.
One Kecamatan One Center Entrepreneurship atau OKOC merupakan salah satu program yang digadang-gadang Anies Baswedan.
Sejak gelaran kampanye Pilkada DKI Jakarta lalu sebagai program andalan mengurangi angka pengangguran.
Awalnya program ini menargetkan terciptanya 200 ribu wirausahawan dalam 5 tahun melalui beberapa lini usaha seperti toko OKOC Mart hingga OKOC Warung Modern.
Namun dalam perjalanannya, setahun ke belakang, OKOC mengalami sejumlah dinamika bisnis.
Salah satunya gerai OKOC Mart di kawasan Kalibata terpaksa ditutup karena mengalami kebangkrutan. Definisi.
Ada satu yang di Kalibata yang satu saat tidak mampu membayar yang namanya sewanya.
Dan kita anjurkan untuk pindah ke lain tempat.
Mungkin di sana trafficnya tidak seramai karena retail condition sekarang itu kan sedang lagi sulit.
Secara garis besar, program OKOC ini terintegrasi dengan program pembinaan dan pendampingan.
Kewirausahaan di masing-masing suku dinas koperasi dan UMKM yang ada di tiap daerah.
Anggaran program OKOC ini mencapai puluhan miliar rupiah, termasuk untuk pembukaan tempat kumpul kreatif serta perekrutan pendampingan kewirausahaan.
Saat ini DKI Jakarta memiliki 5 toko OKOC Mart, 5 toko OKOC Warung Modern, dan 4 gerai OKOC.
Atau Indef Bima Yudhistira menilai bahwa program ini hanya melengkapi program UMKM yang sudah ada dan tidak menawarkan terobosan baru.
Program ini berpotensi menelan anggaran yang besar pula karena OKOC tidak memiliki bisnis model yang tepat untuk diterapkan di Jakarta.
Jadi begini, kan sebenarnya kan tujuan OKOC itu menyempurnakan program-program kewirausahaan yang sudah ada sebelumnya.
Cuma ditambahkan ada banyak pelatihan, kemudian juga bantuan pendanaan misalkan.
Kerjasama dengan Bank DKI. Begitu juga kemudian OKOC juga punya program OKOC Mart.
Tapi kalau kita nilai secara objektif, ya mungkin dalam satu tahun pertama ini menghadapi banyak tantangan ya.
Kendati satu dari lima toko OKOC ditutup, program yang diinisiasi oleh mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno ini.
Tetap diklaim Anies Baswedan sebagai janji program yang berhasil ditunaikan dalam waktu setahun kepemimpinannya.
Nur Aspasya, Jakarta.
Dan terkait tutupnya salah satu gerai OKOC Mart, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai tidak usah ditanggapi berlebihan.
Anies berdalih faktor penyebab naik dan turun sebuah usaha sangat banyak.
Pak Anies juga terima laporan ya bahwa ada OKOC Mart itu ya, OKOC Mart yang tutup itu terima laporannya ada?
Iyalah, namanya juga usaha, mau semuanya buka. Semua yang pernah bikin usaha pasti tahu persis.
Dan faktor penyebab naik dan turunnya sebuah usaha itu banyak sekali.
Tapi itu tadi, kalau ada 10 pembukaan, 9 tumbuh besar, 1 tutup, yang ramai yang mana?
Ini kan rumus biasa lah gitu. Jadi menurut saya nggak usah lebay lah, biasa aja gitu.
Satu tahun Anies Baswedan menjadi nomor
Orang nomor satu di DKI Jakarta, sudahkah janji ditunaikan? Sudahkah Jakarta berada di jalur yang benar?
Dan sampai kapan Anies menjomblo? Kita bahas malam ini dengan narasumber saya.
Sudah ada di sebelah kiri saya ada Mas Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Mas Gembong Warsono, Wakil Ketua DPD PDI Perjuangan Pemprov DKI Jakarta.
selamat malam mas gembo
Dan juga ada Kang Yayat Supriyatna, pengamat perkotaan Universitas Trisakti.
Kayaknya terima kasih sudah ada di sini.
Saya tanya kalau misalnya dari koalisi pasti tuntas semua ya.
Atau justru masih ada yang dilihat secara fair nih, bahwa masih ada yang belum beres nih di Jakarta setahun?
Kalau kita melihat tentang kinerja gubernur dalam waktu satu tahun ya.
Sejak 16 Oktober 2017 sampai 16 Oktober 2018.
Bahwa apa yang sudah dilakukan oleh gubernur dengan program programnya.
Apa yang dijanjikan pada waktu pilkada lalu.
Memang sudah tahap demi tahap sudah mulai terlaksana.
Ini sesungguhnya bagi kami dari PKS misalnya sebagai partai pengusung ya.
Ini merasa bangga dan gembira.
Terhadap janji-janji yang satu persatu mulai.
Sekalipun kalau misalnya itu masih permukaan saja dan sepertinya hanya mengejar supaya simbolik aja kelihatan.
Ya, saya kira semua kan perlu proses ya.
Pak Gubernur ini ya bekerja kan bukan hanya satu tahun.
Tetapi dia 5 tahun.
Ini kan baru seperlimanya dari periode yang ada.
Dan kami lihat.
Apa yang dilakukan.
Contoh misalnya seperti penghentian masalah reklamasi.
Ini sesuatu yang memang.
Ditunggu-tunggu oleh warga masyarakat dan ini terbukti.
Ini terbukti beliau laksanakan.
Belum lagi janji-janji yang lain.
Tentang masalah mungkin tadi kalau OKOC ya di dalam perjalanannya ada.
Sesuatu hal ya.
Saya kira ini satu hal yang biasa di dalam usaha.
Tapi ini terus.
Tapi anggarannya udah keluar loh.
Ini terus diwujudkan.
Nah, ini kita akan lihat bagaimana 5 tahun ke depan.
Untuk mengurangi pengangguran selama ya wirausahaan.
Wirausahawan sampai 200 ribu ya.
Mudah-mudahan ini semua tercapai.
Mas Gembong, kalau misalnya dari.
Di mana-mana sudah nggak puas, nggak puas, nggak puas.
Ketua DPRD juga udah mengatakan secara gamblang itu.
Saya sepakat apa disampaikan Pak Yani.
Bahwa menilai Pak Anies nggak bisa hanya dengan kurun waktu 1 tahun.
Tapi satu tahun ini fraksi PDI Perjuangan ingin melihat pondasinya.
Pembangunan DKI Jakarta untuk 5 tahun ke depan mau ke mana?
Nah, ini yang mau saya sampaikan.
Fondasi yang dibangun Pak Anies dalam mencapai target 5 tahun ke depan.
Kelihatannya belum menampakkan hasil yang positif.
Belum kuat fondasinya.
Sangat sangat belum kuat.
Sudah ketanam tapi?
Semua masih di awang-awang.
Dan saya katakan ini kebijakan yang seolah-olah.
Seolah-olah kebijakan berpihak kepada rakyat kecil.
Tetapi faktanya nggak seperti itu.
Ketika Pak Anies ingin memberlakukan becak.
Seolah-olah ingin sampaikan kepada publik Jakarta bahwa Pak Anies betul-betul berpihak kepada rakyat kecil Jakarta.
Khususnya tukang becak.
Kalau itu yang ingin disasar oleh Pak Anies.
Harusnya Pak Anies mengalih profesikan mereka kepada taraf kehidupan yang lebih baik.
Itu yang pertama.
Yang kedua, APBD kita cukup besar.
Dengan 2.800 pengayuh becak.
Bagaimana mereka diberikan permodalan atau diberikan alih profesi yang lain.
Maka kemarin saya sampaikan.
Kalau Pak Anies ingin mengalih profesikan tukang becak, belajarlah kepada Wali Kota Surabaya.
Karena beliau sudah merintis itu.
Kok di Jakarta di era digital seperti ini?
Ini luar biasa.
Tapi itulah saya katakan.
Ini kan kebijakan seolah-olah.
Kemudian yang kedua misalkan Tanah Abang.
Belum selesai pun dikejar.
Tapi tepat setahun Jati Baru sudah dibuka nih.
Iya, tapi
Tapi jati barunya sudah dibuka.
belum ditempatin juga
Jadi itu tadi yang saya katakan.
Sekali lagi di permukaan.
Janji-janjinya sudah terpenuhi. Oke. Jadi makanya saya katakan dalam konteks pondasi.
Sebenarnya belum membumi.
Soal DP 0 rupiah.
Itu berpihak kepada siapa?
Dikatakan para ASN enggak kok.
Itu kan di atas UMP.
Yang bisa mendapatkan DP 0 rupiah itu di atas UMP.
Itu yang pertama.
Yang kedua soal DP-nya.
Pak Anies harus mampu menjelaskan kepada rakyat Jakarta.
Itu ditalangi dua dengan APBD.
Jadi nggak ada DP 0 rupiah itu.
Wong DP-nya ditalangi dulu.
Kalau bicara talangan dipinjemi.
Tentunya warga harus mengembalikan.
Jadi ini harus clear juga.
Jadi jangan tipu-tipu juga soal seperti ini.
Yang kemarin launching itu juga belum jelas.
Belum jelas.
Skemanya pun sampai hari ini kita belum jelas.
Kalau misalnya dari lawan politik kesannya.
Agak-agak tidak berimbang.
Sekarang dari Kang Heyat deh.
Kalau misalnya secara desainnya.
Secara fondasinya ya.
Strukturnya belum kuat.
Karena ini jangka panjang.
Yang menarik dua.
Kebijakan yang bersifat langkah kewenangan gubernur.
Untuk menentukan izin boleh atau tidak.
Itu bisa dilakukan cepat.
Cabut dan sebagainya.
Tapi yang paling berat itu adalah.
Dalam bentuk gagasan.
Bisa diimplementasikan dalam bentuk program.
Apakah rebranding itu menutupi kekurangannya?
Kalau untuk mengukur setahun sulit.
Tetapi kan ada RPJMD 5 tahun.
Kita ukur RKPD targetnya per tahunnya bagaimana.
Diukur akan ada 11 operator yang akan ikut OK Trip.
Ternyata hanya dua.
Ya kan?
Itu berdampak pada armada.
Dan ada persoalan dalam konteks tata kelola manajemen keuangannya di dalamnya.
Karena tanggungan operasional oleh operator.
Agak berat.
Tadi dengan OKOC.
Kalau misalnya OKOC dikatakan target 200 ribu dalam 5 tahun.
Target tahun pertamanya berapa?
Itu harusnya akan diukur.
Jadi kita berbicara.
Artinya setahunnya 40 ribu kan?
Nah, ini kan harusnya disebutkan.
Apakah OKOC itu hanya dalam bentuk mini minimarket saja?
Lapangan kerjanya bentuknya apa?
Jadi memang kerangka struktur dasarnya.
Terus tadi saya sependapat tentang DP.
Ini harus juga terbuka dalam arti apa?
Target pemenuhan kebutuhan rumah.
Dalam RPJMD 250 ribu misalnya kan. Tahun
Berarti dalam satu tahun pertama itu harus 50 ribu lah bisa dicapai targetnya.
Tapi realisasinya baru di akhir ini ada rencana.
Berapa target perumahannya?
Orang nggak tahu.
Tetapi berapa jumlahnya?
Itu juga harus kasih tahu.
Keterbukaan penting untuk memahami sejauh mana fondasi dasarnya bisa dikuat.
Karena saya mengatakan tahun pertama adalah tahun konsolidasi.
Kami juga punya pernyataan dari Mas Anies nih.
Diwawancara oleh rekan kami Prabu Revolusi.
Soal rumah DP 0% ya.
Apa pernyataannya kita lihat.
Kenapa DP 0% baru bisa dilakukan?
Launchingnya bulan Oktober.
Karena anggarannya baru bisa masuk pada saat APBD perubahan.
Di bulan September.
Baru Oktobernya launching.
Kenapa tidak dilakukan bulan Maret ya?
Belum ada anggarannya.
Karena siklus anggaran.
Proses penganggaran dengan siklus pemerintahan jadwalnya beda.
Tahun lalu saya dilantik bulan Oktober.
Penganggarannya sudah jalan.
Dan itu tidak masuk dalam perencanaan.
Karena itu saya masukkan.
Ini juga termasuk perencanaan-perencanaan kita yang lain.
Ya, itu dia.
Jadi sudah ada gambarannya.
Itu menjelaskan sedikit soal penganggaran ya.
Tapi menurut saya bukan itu sebenarnya yang dibutuhkan.
Kejelasan oleh mereka yang saat ini mendambakan rumah.
Kira-kira begitu Pak Yani.
Karena kan ini memang baru launching.
Tapi bagaimana kalau launching tuh orang-orang tuh udah ngebayang tuh.
Oh, berarti caranya begini.
Kalau misalnya saya mau ngambil.
Saya harus nabung sekian.
saya harus disiapkan ini gitu
Tapi belum ada bayangan soal.
Saya memandang dari apa yang tadi sudah diungkapkan oleh Pak Gubernur ya.
Tentang masalah siklus anggaran berbeda dengan perencanaan pemerintahan ya.
Saya kira ini realisasinya seperti itu.
Nah, karenanya ya.
Komitmen dari Pak Gubernur.
Bagaimana ingin mempersiapkan rumah untuk warga Jakarta ya.
Ini bisa betul-betul terwujud.
Dan saya kira dengan adanya launching ini ada satu semangat ya.
Untuk mewujudkan hal itu.
Dan karena sekarang ibaratnya konsolidasi dari awal ya.
Saya kira memang nanti setiap tahun ada kemajuan ya.
Tentang masalah jumlah.
Yang memang mungkin dari tahun ke tahun belum tentu sama jumlahnya.
Misalnya sekarang 50 ribu.
Ada paling baru nggak seperti itu.
Yang jelas ya.
Mungkin nanti kita bisa ukur keberhasilan.
Itu pada saat akhir masa jabatan Pak Gubernur.
Tapi saya yakin dan percaya ya.
Bahwa Pak Gubernur akan memenuhi itu.
Kalau akhir masa jabatan kelamaan nggak sih?
Kalau misalnya kita tunggu untuk apa?
Kalau kita tunggu progresnya gitu, Mas Gembong.
Soal penyediaan rumah yang layak bagi warga Jakarta.
Yang kita dorong kepada Pak Gubernur adalah.
Memberikan pilihan kepada warga Jakarta.
Kita sadar betul bahwa.
Posisi rakyat Jakarta ini bermacam-macam.
Ada yang posisi keuangannya baik.
Ada yang kurang beruntung.
Lah, bagi masyarakat yang kurang beruntung.
Gubernur memberikan pilihan.
Ya rusun sewa.
Mau tidak mau.
Wong duit kita banyak.
Artinya dua DKI ini banyak.
Kenapa Pak Gubernur tidak memberikan pilihan itu?
Tahun ini 2018.
Seluruh alokasi anggaran untuk rumah susun sewa dimatikan.
Semua didorong untuk rumah susun milik.
Ini kan soal keberpihakan.
Nah, itu tadi saya katakan sejak awal.
Ini kan kebijakan yang seolah-olah.
Kita sekarang jeda dulu nanti.
Setelah jeda kita breakdown lagi.
Apa maksud dari kebijakan seolah-olah
Saya mengutip dari Mas Gembong di sini.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas satu tahun Anies Baswedan menjadi orang nomor satu di DKI Jakarta.
Pak Yani tadi sudah dikatakan ada kebijakan yang seolah-olah.
Semuanya seolah-olah ada.
Tapi sebenarnya masih sangat sangat labil.
Landasannya belum ada.
Tapi memang kelihatan wow.
Kelihatan sudah janjinya terpenuhi semua.
Tadi kalau pandangan Pak Mas Gembong ya.
Ya, gubernur sekarang yang sedang berkuasa adalah bukan diusung oleh partainya Pak Mas Gembong.
Nah, tentunya ya silahkan barangkali kalau dari teman-teman ya.
Mungkin kalau teman-teman mengungkapkan yang bukan partai pengusung dan pendukung.
Dia bilang kami ini oposisi gitu ya.
Tapi oposisi yang membangun.
Saya kira silahkan ya.
Pak Gubernur biar dikritisi.
Justru dengan dikritisi itu.
Ya, maka gubernur semakin.
Untuk melaksanakan program programnya.
Termasuk soal hubungan dengan DPRD gimana sih sekarang?
Saya kira baik baik saja.
Jadi kata Pak Pras tadi yang.
Kalau ada apa-apa kita diajak ngobrol lah, apa itu?
Iya, saya kira sebenarnya ya.
Pak Pras juga kan bosnya.
Mas Gembong juga gitu ya.
Artinya punya pandangan yang sama lah.
Bisa jadi memang ya.
Sesuatu itu kalau memang.
Bagian dari teman dekatnya misalnya lah.
Bagian teman dekatnya.
Ada aja sesuatu itu walaupun udah bagus.
Kelihatannya nggak bagus aja gitu.
Ini kan juga untuk melecut juga ya.
Jadi kalau tadi sebenarnya bukan 50 ya.
Nah, ini tinggal sebentar lagi.
Tadi kami juga sudah di dalam rapat bersama dengan SKPD SKPD misalnya.
Semua sudah siap seperti itu.
Kang Yayat, kalau misalnya oke lah ini perdebatan mungkin memang benar adanya yang satu pro dan yang satu kontra.
Memang harus begitu, memang namanya juga.
Pengawasannya terjadi memang.
Tapi kalau misalnya sekali lagi.
Kalau misalnya sekarang memang masih sangat labil, katakanlah strukturnya begitu.
Lobang-lobangnya tuh menempelnya bagaimana, Kang?
Nah, ini pertama gini.
Contoh, siapa penggagas di balik OKO Trip, OKOC?
Bang Sandi pada saat itu yang konsepnya.
Dia memahami konsep dengan habitus sebagai entrepreneur.
Dia tahu bagaimana celah itu ditutup.
Sekarang ketika ini Pak Anies jomblo, siapa kira kira yang bisa mengemas persoalan ini menjadi sesuatu konkret?
Karena terus terang saja.
Tapi kan bukankah kalau misalnya konsep itu kemudian sudah ada timnya sendiri?
Mohon maaf, ini kan terus terang aja.
Skpd itu kan bukan sebuah katakanlah korporasi.
Sedangkan Pak Sandi adalah seorang entrepreneur di dalamnya.
Jadi persoalan ini harus ditangani oleh orang orang yang memang memahami persoalan bisnis di dalam.
Tugas fungsi birokrasi, regulasi, pembinaan, penataan dan sebagainya.
Nah, di sini ada ketimpangan jika tidak ditangani oleh yang profesional, memahami persoalannya, kekuatan jaringannya.
Okoc itu, OKO Trip itu kekuatan terbesar pada jaringan bisnisnya.
Jaringan pengembangan usaha.
Jadi saya takut Mas Gembong bilang seolah-olah.
Ini seolah olah ada seakan akan ada namanya kebijakan kemasan.
Sesuatu yang tidak bagus dikemas jadi bagus.
Tapi menurut saya kalau misalnya ini adalah sesuatu yang bersifat agak entrepreneur, bisnis, maka seseorang di dalam pemerintahan DKI itu harus ada orang kuat yang paham tentang itu.
Karena ini persoalan pertanggungjawaban terkait pemanfaatan modal dari APBD.
Apakah sifatnya pinjam, hibah, atau
Itu dia.
Nah, itu dia tadi.
Kalau misalnya tadi dikatakan oleh Mas Anies bahwa ya yang namanya bisnis.
Bisa tutup gulung tikar dan.
Tapi kan sudah keluar tuh.
Ada hal yang sangat prinsip.
Saya ada beberapa BUMD di daerah, karena gagal tidak bagus, itu prinsipnya kata orang Sunda LKMD.
Lamun kurang minta deui.
Jadi apa-apa.
Udah kurang minta terus gitu.
Nanti LKMD juga jawabnya.
Lebih kurang mohon dimaafkan.
Jadi maksud saya ini uang APBD.
Untuk menciptakan lapangan usaha.
Uang yang harus dipertanggungjawabkan.
Kalau sekedar diberi dihibahkan, untung rugi nggak ada persoalan. Nah, itu dia.
Nah, itu dia makanya Pak Yan.
Misalnya soal itu.
Bagaimanapun kan juga harus ada pertanggungjawaban soal itu.
Jadi kalau misalnya katakanlah.
Kalau misalnya kita membiasakan, kalau menurut saya.
Kalau misalnya kita kemudian membiasakan.

Satu OKOC tutup.
Udahlah nggak apa-apa yang 9 ada.
Tapi kan sudah keluar kemudian.
Anggarannya sudah ada, katakanlah.
Apakah kemudian kita juga harus memaklumi kemudian kalau besok-besok ada lagi yang
tutup ada lagi yang tutup gitu
Kalau ungkapan Pak Gubernur di dalam usaha itu.
Ada yang memang berjalan.
Sukses, ada yang tidak.
Sementara memang kita nggak boleh menutup mata.
Satu tutup, 9 berjalan.
Jangan orang itu memandang.
Hanya yang satu yang tutup ini.
Yang 9 ini yang berjalan.
Tidak dilihat. Tapi yang soal
Anggarannya udah keluar, kemudian mau.
Yang berjalan itu adalah.
Dan pelatihan-pelatihan. Ini, Pak, pertanyaan saya.
Itu sifatnya pinjaman.
Kalau pinjaman harus dikembalikan.
Itu kan harus jelas dalam arti begini.
Ini dana masyarakat.
Kalau di dalam konteks usaha.
Kemitraan yang lain itu ada.
Perjanjian risiko usaha itu ditanggung.
Oleh siapa? Artinya kalau.
Berbasis syariah jelas orang harus bersharing.
Di dalam. Sekarang sharingnya.
Itu di mana? Menurut saya begini.
Inilah kerangka dasar yang harus.
Dipertegas. Kalau orang mengatakan kami.
Ciptakan sekian lapangan kerja, kami.
Modalin Anda. Dulu dikatakan bahwa
Modelnya nanti kami tidak bantu. Nah, itu kan harus.
Diperjelas. Maksud saya ini target.
Besar loh, dengan sekian besar modal.
Usaha. Ketika akan dimulai.
Sifatnya hibah, bantuan.
Atau sesuatu yang memang sifatnya.
Jadi kita melihat gini.
Sejauh yang memang saya pernah terjun ya.
Berkumpul juga dengan teman-teman.
Yang di OKOC ya.
Yang hadir itu adalah.
Warga masyarakat yang.
Memang mau usaha dan punya.
Usaha kecil. Kemudian dari mereka.
Artinya mereka sudah punya modal awal.
Iya, mereka punya model masing-masing.
Kemudian mereka berkumpul.
Sampai anggaplah ada.
Terbentuk sebuah koperasi bagi mereka ya.
Kemudian menetapkan tempat.
Tadi persoalannya adalah.
Di saat misalnya diberikan contoh yang
Gagal itu karena pertama.
Tentang masalah tempat, mungkin.
Tempatnya kurang strategis.
Sampai tutup gitu ya. Nah, modal-modal.
Itu yang selama ini.
Ini dari warga masyarakat. Mereka yang.
Sudah ada tempat mereka menaruh.
Barang di situ, kemudian Anda akan gagal.
Ini masih tanggung jawab dari.
Warga masyarakat. Ya. Nah, mungkin.
Masalah yang mereka dapatkan.
Barangkali tadi dari dalam sisi.
Pelatihan-pelatihan yang diberikan oleh.
Pengurus OKOC itu.
Tapi bisnis modelnya ada nggak sih?
Sebenarnya kalau misalnya tadi dikatakan di informasi.
Yang kami dapat, bisnis modelnya juga belum jelas.
Nggak mungkin lah kalau memang.
Tidak dipersiapkan ya. Tentunya.
Ini sudah dengan perencanaan yang mungkin.
Tadi resikonya aja.
Maksud saya konstruksi dasarnya belum.
Kuat, Pak, terkait dengan risiko usaha.
Ini jika terjadi gagal.
Dalam konteks usaha itu.
Bentuk pertanggungjawaban atas.
Modal yang diberikan tersebut. Itu kira-kira.
Itulah PR yang harus diperbaiki.
Mungkin kalau misalnya spesifik soal OKOC ini.
OKOC dan juga OKO Trip gitu Mas Gembong. Mungkin memang.
Agak sulit ketika.
Ditangani sendiri ya. Kita tahu.
4 bulan sudah menjulur, nanti setelah jeda kita bahas nih.
Yang akan mendampingi Anies Baswedan.
Selanjutnya. Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami.
Kita masih membahas.
Tahun kinerja Anies Baswedan.
Menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Sudah 4 bulan terakhir Anies Baswedan.
Kemudian sendiri melakukan.
Menjalankan pemerintahan setelah wakilnya.
Sandi Uno kemudian maju menjadi cawapres.
Dari Prabowo Subianto.
Sekarang saya akan menayangkan soal.
Kriteria wakil gubernur.
Oleh Anies Baswedan.
Yang penting ya mau kerja keras.
Jakarta itu sebagai tempat.
Karena di sini memang membutuhkan totalitas.
Karena gubernur memiliki janji kepada.
Warga Jakarta dan janji itu.
Harus ditunaikan karena itu wakilnya.
Meskipun tidak ikut kampanye.
Harus mau ikut dengan.
Visi gubernur, jangan bawa visi sendiri.
Penting itu, Pak, ya? Harus dong.
Bersih gitu, Pak.
Sekarang itu kan menjadi wacana.
Jadi saya rasa partai.
Sudah akan menggunakan kriteria itu.
Dalam mereka menyusul tanpa harus.
Saya sebenarnya partai pasti.
Kan Anda mau menyebut sesuatu kan?
Tapi kan sudahlah itu biarlah.
Itu sendiri yang akan menghasilkan.
Dan saya tidak mau memberikan.
Assessment nama.
Memang sudah muncul nama.
Kan tidak fair juga melakukan.
Penilaian terhadap nama sebelum ada.
Nanya ke Pak Yani ya.
Gambarannya kita udah tahu. Saya ke Mas Gembong dulu deh.
kalau misalnya anda lihat nih sekarang tadi
Kriterianya kemudian sudah disampaikan.
Kemudian 4 bulan terakhir, kemudian Anies Baswedan.
Sendiri, apakah menurut Anda
Itu memang mengganggu kinerja.
Atau tidak? Sudah pastilah.
Kerja sendiri juga.
Berdua kan berbeda. Oke.
Terbukti sampai dengan hari ini penyerapan.
Anggaran kita masih sangat rendah.
Belum, itu kan tadi di Komisi A.
Ini kan bicara keseluruhan DKI.
Triliun itu. Kalau bicara Komisi A.
Faktor adalah karena Pak Anies sendirian.
Itu yang pertama. Yang kedua, faktor.
Penghambat berikutnya adalah Pak Anies.
Mengangkat pejabat-pejabat di PLT.
PLT itu pasti akan.
Menghambat penyerapan anggaran.
Dia akan bekerja yang bersifat normatif saja.
Dia tidak akan membuat terobosan-terobosan.
Lah kita kaitkan dengan calon wakil gubernur.
Itu tadi yang mampu membuat terobosan terobosan.
Percepatan pembangunan DKI Jakarta.
Agar kue pembangunan itu bisa segera dirasakan.
Oleh rakyat Jakarta. Oke, jadi memang.
Kalau misalnya dikaitkan dengan program-program.
Yang saat ini ada, ketika.
Itu sekarang pun muncul, tapi.
Pincang. Kira-kira begitu.
Sekalipun ada nih bentuknya.
Contohnya tadi, ketika tadi.
Pak Yayat sama Bang Yani.
Bicara masalah pendalaman terhadap.
Itu rohnya juga udah hilang.
Roh OKOC itu udah hilang gitu.
Rohnya sudah hilang, sudah melayang. Pergi, rohnya hilang.
Karena yang mencetuskan.
Sekalipun sekarang namanya udah diganti jadi Jaklingko.
Maka sekarang kuncinya adalah kepada
Walaupun Pak Anies tidak bisa menentukan.
Wakil ya. Tapi kuncinya adalah Pak Anies.
Pak Anies pingin ada percepatan.
Ada wakil atau tidak.
Artinya kalau beliau menginginkan ada percepatan.
Tentunya beliau mampu melakukan komunikasi.
Dengan partai pengusung.
Tetapi kalau beliau happy dengan sendiri.
Partai pengusung gimana Pak Yani?
Berbicara ya, PKS bersama dengan.
Gerindra. Tingkat pusat sudah berbicara.
Waktu lalu Pak Prabowo sudah menjanjikan.
Untuk wakil gubernur adalah jatahnya PKS.
Begitu juga petinggi petinggi yang lain.
Bang Fadlizon sudah mengungkapkan seperti itu.
Nah, tinggal memang bagaimana.
Gerindra di DKI.
Nah, kita berharap ya.
Masih belum tuntas memang ya?
Ya, enggak, sebenarnya sudah tuntas.
Saya tanyakan pada teman-teman yang.
Di DPP PKS ya.
Bagaimana suratnya itu sudah diberikan pada Gerindra?
Jadi mungkin tadi kan dalam surat itu.
Partai pengusung ini ya, Gerindra dan PKS.
Nanti kan dari ketua.
Dan sekretaris Gerindra DKI.
Begitu juga ketua dan sekretaris.
PKS DKI, mereka menandatangani.
Nah, ini yang belum ada waktu untuk.
Ya, bisa didudukan bersama.
Belum ada waktu atau belum sepakat?
Ya, kami berharap memang.
Pada saat memang di dalam.
Ungkapan Pak Dasko misalnya pada waktu lalu.
ADART di dalam.
Gerindra itu menetapkan bahwa.
Wagub ini adalah keputusan dari DPP.
Nah, dari Dewan Pembina.
Nah, pada saat Dewan Pembina itu sudah mengungkapkan.
Ya, mengungkapkan keputusannya.
Maka pada tingkat bawah harus.
Taat. Mengikuti. Nah, kami dari PKS.
Ya, punya patsun politik dalam hal ini.
Kami percaya betul.
Dengan komitmen itu. Tinggal menunggu waktu.
Kemarin ya dalam wawancara di televisi.
tapi kalau misalnya sudah dijanjikan
Dengan teman koalisi.
Gerindra dalam hal ini. Tapi kemudian banyak juga.
Nama-nama dari Gerindra tetap dikeluarkan?
Iya, walaupun ada nama-nama yang lain.
Tetapi seperti misalnya Rahayu. Rahayu.
Pada saat dari media.
Tanyakan enggak, kami enggak.
Nah, kemudian yang terakhir Bang Fadlizon juga sudah mengungkapkan.
Ini jatahnya PKS.
Ya, untuk wakil gubernur.
Nah, kami percaya. Tinggal mengenai masalah.
Waktu ya, mudah-mudahan.
Mudah-mudahan akhir bulan ini. Dalam hitungan apa nih? Oh.
Ya, mudah-mudahan akhir bulan ini.
Sudah ada wakil gubernur baru.
Surat itu kemudian bisa kita proses.
Oke. Oke. Kang Ayat.
Apa yang harus dimiliki seorang
Wakil gubernur. Nah, ini menarik statement dari.
Pak Anies. Wakil harus.
Ikut visinya gubernur.
Jadi tidak ada matahari kembar lagi.
Yang diinisiasi oleh Pak Sandi.
Besar itu akan berubah.
Sekarang sudah diganti nanti.
Itu kan indikasi bahwa.
Apa yang digagas sebelumnya. Jadi bahwa.
Memang ada tujuan untuk menghapus. Nah, saya tidak
Legacy kalau menurut Anda. Kemungkinan seperti itu.
Ada indikasi seperti itu. Contoh ya.
Kalau misalnya oke Oci.
OKOC ya, rohnya hilang katanya.
Membuat perubahan di dalam. Pasti ada.
Diambil oleh gubernur. Nah, pertanyaannya.
Siapa yang menjadi wakil gubernur.
Orang yang punya keaktoran yang kuat.
Atau sekedar menjadi bayang-bayang.
Karena dia akan menjadi alter ego.
Karena yang menarik gini, wakil gubernur.
Ini bukan orang yang berdarah-darah.
Pada waktu proses.
Pilkada kemarin. Jadi ibaratnya.
Makanya apakah ketika
Harus ikut visi gubernur, jangan bawa.
Televisi sendiri itu sudah menunjukkan bahwa.
Wakil gubernur cuma ditempel saja?
Nah, ada kemungkinan itu tadi.
Dia akan menjadi bayang-bayang karena.
Keaktoran Anies ini akan lebih dominan.
Dibandingkan wakil yang akan datang.
Sekarang kan pertanyaannya, kalau misalnya agak
Kontroversial, ini kemungkinan potensi.
Konflik kan ada. Jadi kan Anies.
Kemungkinan ada pemikiran pemikiran.
Yang mungkin tidak ingin berkonflik.
Karena dua-duanya ini ada potensi.
Konflik. Kalau yang kemarin itu berarti ada.
Konfliknya? Nah, pertama begini, pasti ada sejarahnya. Nah,
Pola pembagian tugas. Nah, yang menarik.
Kan mohon maaf ya kalau saya bandingkan dulu.
Pak Jokowi, Pak Jokowi belusukan di lapangan.
Mengecek di lapangan.
Backup belakang wakil gubernur adalah.
Menata administratif. Birokrasi di dalamnya.
Dibenahi. Jadi gubernur ada di lapangan.
Nah, sekarang pertanyaannya kalau sendiri.
Itu di lapangan siapa yang mantau?
Lainnya. Jadi yang paling
Penting antara gubernur dengan wakil gubernur yang akan.
Yang sekarang ini pembagian.
Tugas. Kalau cuma tempelan aja, misalnya wakil.
Gubernur dari PKS mau cuma tempelan aja.
Kan harus ada terobosan.
Dong yang dikeluarkan. Ya, saya kira.
Sudah ditetapkan nanti wakil gubernur ya.
Dari PKS akan terjadi.
Kerjasama antara gubernur dan wakil.
Gubernur. Ya, itu pasti. Ya.
Kemudian bagaimana untuk mencapai
Visi dan misi yang sudah ditetapkan.
Karena apa yang menjadi visi misi Pak Gubernur.
Juga ini kan kemarin usulan juga dari.
Partai pengusung. Bagaimana ini kita
Sukseskan. Jadi ada usulan PKS juga maksudnya?
Bukan ada usulan PKS. Kemarin ini juga.
Bagian dari usulan kita bersama tentang.
Masalah program itu. Nah, tinggal bagaimana.
Ini bisa dijalankan, bisa diwujudkan.
Sehingga apa yang menjadi janji-janji.
Dari gubernur dan wakil gubernur ini.
Dalam visi misinya bisa terwujud.
Nah, kita ya.
Siapa yang ada menjadi wakil nih.
Siap membantu gitu. Siap membantu.
Untuk jalannya pemerintahan.
Di DKI Jakarta ini. Oke, Mas Gembong terakhir.
Kalau misalnya dari.
Kacamata oposisi. Ini.
Memperbaikinya sekarang mesti bagaimana?
Dari mana deh?
Yang paling sederhana saja.
Komunikasi. Dengan DPRD?
Semua elemen.
Artinya komunikasi ini.
Jadi bagaimana Pak Anies membangun
Seorang, tunggu dulu, seorang Anies Baswedan.
Masih jarang apa?
Komunikasi tidak terjalin atau
Masih masih masih masih.
Begini-beginilah. Masih begini.
Seluruh elemen penyelenggara.
Pemerintahan daerah seiring.
Selaras sejalan. Ya.
Aparaturnya mesti clear dulu bagaimana.
Menopang kinerja unggulannya.
Pak Sandi. Sekarang belum? Belum.
Nah, ini kan harus terbangun dulu.
Makanya tadi beliau sampaikan, Pak Ayat menyampaikan.
Ini di birokrasi mesti diberesin dulu.
Bagaimanapun juga yang paham tentang.
DKI Jakarta yang paham tentang rohnya DKI Jakarta.
Negaranya, bukan Pak Aniesnya.
Kan gitu loh. Dalam konteks.
Kebijakan Pak Anies stressing, bang, bang.
Mau ke mana Jakarta mau kita bawa?
Tapi pelaksana Ya. Soal trust?
Kalau menurut Anda?
Pada teman-teman SKPD misalnya. Apakah itu terjadi?
Sekarang? Atau masih belum ada? Ya belum.
Belum itu tadi saya katakan. Contoh paling
Sederhana ketika Pak Anies.
Melantik seorang PLT.
Ini kan soal trust juga kan gitu loh.
Kan problem dasarnya di situ, Mbak.
Dan itu terlihat sekali.
Pada saat itu menurut Anda. Baik, baik.
Saya kira tadi tentang masalah.
Plt, sesungguhnya Pak Gubernur juga.
Sudah menjawab pada saat.
PDIP waktu lalu menyatakan.
Kenapa kok PLT gitu?
Pak Gubernur ungkapkan, sekalipun.
Dia PLT, dia diberikan wewenang penuh gitu.
Jadi nggak ada.
Hubungannya tadi tentang yang.
Ada bedanya tentang masalah mereka.
Yang definitif ataupun PLT. Tapi berarti ini.
Tapi kan juga masalah keberanian dong karena.
Beda psikologisnya.
Diberikan wewenang penuh. Baik, baik. Kita lihat.
Kita lihat nanti perkembangannya. Terima kasih.
Bapak-bapak sudah di sini, Kang Yayat, Mas Gembong, Pak.
terima kasih banyak ya terima kasih
Dan satu tahun sudah Gubernur Anies Baswedan memerintah.
Di DKI Jakarta, 1 tahun mungkin waktu yang singkat.
Untuk melakukan perubahan, tapi perubahan.
Ke arah yang lebih baik pasti.
Diperlukan karena kota ini adalah barometer.
Bagi seluruh kota di Indonesia.
Masih ada 4 tahun masa jabatan.
Perubahan apa yang akan terlihat dan
Yang pasti yang harus dirasakan.
Kami juga mengajak Anda menyimak wawancara khusus.
Bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam.
Program spesial 1 tahun Gubernur Anies Baswedan.
Pada program kami selanjutnya.